Itu mungkin yang membuat beberapa investor sedikit trauma.
Mr. Ettershank mengatakan penurunan THC sebanding dengan obat resep lainnya.
Pakar keamanan cyber internasional.